Uang aku tinggal segini, mau jajan apa?
Cilok gak kenyang.
Uang segitu, jajan apa yang bisa bikin kenyang?
Gak kenyang nggak apa-apa deh, yang penting enak.
Tuh ada tukang seblak.
Gimana kalau jajannya beli seblak?
Yuk, seblak itu makanan gak jelas tahu.
Gak jelas tapi enak tahu.
Si Gobang dibantai orang.
Gimana sekarang kondisinya?
Masih belum sadar.
Kalau ke tempat yang biasa.
Di Bandung itu sebetulnya enak.
Lebih enak lagi kalau duduk duduknya sambil jajan.
tapi ada permintaan nya
Ya.
Ubednya nggak jualan lagi.
Mungkin jualannya di tempat lain.
Bukan di tempat lain.
Emang nggak jualan kali.
Kamu masih ada niat buat jualan cilok lagi?
Kita jajan yang lain aja yuk.
Uang aku tinggal segini.
Mau jajan apa?
Uang segitu, jajan apa yang bisa bikin kenyang?
Gak kenyang gak apa-apa deh.
Yang penting enak.
Tuh ada tukang seblak.
Gimana kalau jajannya beli seblak?
Yuk, seblak itu makanan gak jelas tahu.
Gak jelas tapi enak tahu.
Begitulah cara kerja.
Sekarang silahkan lanjutkan praktek kerja lapangan tanpa saya.
Kang, saya butuh informasi lagi.
Bisa menarik perhatian.
Gak bagus buat saya.
Maaf, barusan kebetulan kita habis ngocok arisan.
Jadinya ikut aja semua.
Usaha kamu sudah mulai jalan?
Baru mau produksi sampel, Bos.
Dia sudah tahu?
Ah, dia mah nggak perlu.
Biarin aja lah.
Dia harus tahu.
Tanpa dia, kamu juga masih bisa maju.
Biarpun kamu sudah dilempar dari terminal dengan tipuannya.
Kamu bisa bertahan.
Dan mungkin kamu akan lebih sukses dibanding dia.
Saya butuh waktu buat cari informasi.
Nanti saya kasih kabar.
Terus kita gimana?
Kalau saya mah balik ke pasar.
Kalau Akang terserah.
itu bisa jalan
kita juga bisa balik
Kalau udah gondrong.
Namanya bukan bonsai.
Semenjak papi nggak ada.
Pohon ini udah gak ada yang ngurus.
Paling cuma disiram Imas.
Supaya tetap hidup.
Pacar kamu yang di pasar.
Kamu serius sama dia?
Dia serius sama kamu?
Nggak tahu, Teh.
Kemarin Teteh ketemu dia di pasar.
Dia sempat nyapa Teteh.
Suruh dia ke sini.
Yaudah, kamu sekarang ke dapur lagi.
Pohon ini udah gak kurus.
Tapi papi udah gak ada.
Mau gak mau harus kita.
Kamu dipanggil Teh Kinasih.
Disuruh datangnya kapan?
Nanti aku ke sana.
Masih belum sadar.
Saya dipanggil Teh Kinasih.
Nggak tahu, Kang.
Gimana menurut Akang?
Saya barusan lagi mikir.
Kang Idris datang.
Seolah memberi peringatan.
Si Maung keluar kandang.
Si Gobang dibantai orang.
Sekarang kamu dipanggil Teh Kinasi.
Apa?
gak ada apa apa
Mungkin semua.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Sampai jumpa.
gak ada apa apa
gak ada apa apa